Pagi ini Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memperingatkan potensi cuaca ekstrim di Nusa Tenggara Timur.
BMKG menamakan badai siklon dengan nama Seroja sesuai dengan urutan nama badai tropis.
Hal ini disampaikan Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam konferensi pers yang digelar secara virtual Senin dini hari.
Cuaca ekstrim ini dipicu kemunculan bibit siklon tropis di perairan Kepulauan Rote yang kemudian disebut siklon Seroja.
Siklon Seroja bergerak ke arah timur hingga timur laut dengan kecepatan angin maksimum di sekitarnya dapat mencapai 30 knots atau mendekati 85 km per jam.
Saat ini sudah terkonfirmasi, diprediksi pada pukul 1 dini hari nanti, tanggal 5 April 2021, dari bibit siklon akan lahir benar-benar sebagai siklon tropis.
Mengingat bahwa sistem siklon tropis tersebut masih berada di wilayah tanggung jawab Jakarta Tropical Cyclone Warning Center.
Maka nama siklon tropis yang akan diberikan adalah Seroja.
Kecepatan angin maksimum di sekitar sistem siklon tersebut, jadi pusarannya diprediksi sekitar 45 knots.
Atau 85 km per jam. Jadi ini tentunya kencang ya, 8, kita bayangkan muternya 85 km per jam.
Dengan tekanan di pusat siklon diprediksi sekitar 980 hektopascal.